Ya udah ah, baca yang bener ah.
Karena telah jatuh hati pada pangeran usai menolongnya saat badai.
Putri Duyung Bungsu pun hendak meminta bantuan pada penyihir laut.
Untuk merubahnya menjadi seorang manusia.
Penyihir laut ternyata sudah mengetahui niatan Putri Duyung Bungsu.
Aku tahu kamu ingin membuang ekormu dan menukarnya dengan sepasang kaki.
Demi bertemu dengan pangeran yang kamu sukai.
Si botol kecap udah beneran tidur belum sih?
jangan lupa like share dan subscribe ya
Hah?
Gue bilang.
itu kau yang bener
Lu balap liar lagi, awas lu ya.
Iya, Om, enggak, Om, enggak akan lagi, Om.
Ampun, Om, ampun.
Udah.
Abang, bum, bum.
Mau tawuran lagi?
Enggak, Om. Mau kapok? Ah.
Mau kapok?
Ampun, ampun.
Kita punya jurus kembar.
Ya, kalian berdua duduk di sini.
Jangan ikutan berantem.
Jadi anak yang manis.
Eh, dengerin baik-baik ya.
Kalian itu jangan main balapan liar lagi.
Mendingan kalian tuh fokus sekolah.
Deh.
Sebenarnya gue udah lama deh pengen nanya ini ke lo.
Lo tuh kenapa sih gak suka banget sama gue?
Bukannya lo yang gak suka sama gue.
Jadi lo mau ngebales gue gitu?
Gue feeling aja sih.
Kalau tuh emang orangnya nggak benar.
Jadi berdasarkan feeling lo itu, lo ngancurin hubungan gue sama Rifki.
Lo gak suka?
Kok lo gak terima?
Ariel, lo sadar gak sih, ha?
Lo tuh dengan segampang itu lo hianatin Rifki.
Jujur, gue kesel banget sih liatnya sebagai sahabat Rifki.
Kayaknya gak ada salahnya deh kalau gue coba yakinin Rifki lewat Riva dulu.
Siapa tahu nanti Rifki bisa luluh kalau gue bisa deketin Riva.
Gue tuh udah bener-bener nyesel, tau gak?
Gue udah ngelakuin hal bodoh dengan nyakitin Rifki.
Gue mau perbaikin diri gue.
Gue mau ulang dari awal semuanya, Fak.
Lo sahabat Rifki, please banget yakinin dia.
Gue yakin gue bakal berubah.
Gue gak akan ngelakuin hal yang sama.
Walaupun gue sahabatnya Rifki.
Tapi bukan berarti gue berhak nentuin pilihan Rifki.
Semuanya aja yang gak niat.
Awas lo ya.
Kalau lo sampai ganggu Rifki ke kamarnya.
Gue bakalan laporin lo ke suster dan gue bakal lapor lo ke Om Roy.
Ini anak ya.
Ketahuan banget aktingnya.
Cewek satu itu emang gaji banget.
Sikapnya ditentukan dari kadar kepentingan.
Syukur deh, Rifki udah gak ada hubungan lagi sama cewek kayak gitu.
hei berhenti kan
Penyihir laut lalu memperingatkan Putri Duyung Bungsu bahwa.
Setelah ia berubah jadi manusia, ia tidak bisa kembali lagi menjadi duyung.
Dan jika ia tidak mendapatkan cinta sejatinya di daratan,
Maka ia akan mati dan menjadi buih di lautan.
Putri Duyung Bungsu kaget, namun ia hanya mengangguk dan menyetujui semua.
Kenapa gue yang jadi ngantuk?
Botol kecap kayak udah pules deh.
Ruangannya dikunci?
Bukain dong.
Katanya nggak bisa tidur kalau ada gangguan.
Buktinya ada yang gedor pintu pulas-pulas aja.
Tapi gimana nih kalau Arin coba masuk ke dalam?
Tapi mending gue diem dulu deh.
Rifki udah tidur terus dia pergi.
Baru habis itu gue keluar dari sini.
Ki, Ki, bukain dong, Ki.
Gue curiga deh.
Jangan-jangan di dalam ada Michelle lagi.
Ih, bener-bener ya.
Aku penasaran banget.
Pengen bener ketemu sama El.
Kalau boleh, aku mau lihat fotonya dulu boleh nggak?
Pasti Ali itu cantik kayak ibunya.
Kamu tuh bisa aja deh, Mas.
Udah lama soalnya nggak foto.
Nah, ini Mas.
Om, ini Rifki ruang rawatnya dikunci loh, Om.
Jadi aku gak bisa masuk.
Ini aku yakin banget ya di dalam tuh ada Michelle.
Loh, kenapa anak itu bisa datang ke sana?
Memang kamu gak jagain Rifki?
Tadi tuh aku habis keluar sama Riva, Om.
Aku yakin itu rencana Rifki juga deh.
Jadi si Michelle bisa masuk ke ruangannya Rifki.
Aduh, udah deh Om buruan ke sini ya.
Sebentar lagi Om ke sana.
Kamu tunggu ya.
Mil, aku mohon maaf banget ya.
Aku sepertinya harus pergi.
Karena anak aku ada masalah sama temannya.
Aku sebenarnya nggak enak banget ninggalin kamu pulang sendirian ini, Mil.
Mas urusin aja urusan Mas.
Aku bisa pulang sendiri kok.
Nanti aku telepon Mas kalau udah sampai rumah.